Jumlah korban meninggal akibat awan panas Gunung Sinabung di Kabupaten Karo, Sumatera Utara bertambah menjadi 7 orang.
Sementara dua korban yang kritis dirujuk ke Rumah Sakit Umum Pusat Adam Malik, Medan.
Guguran awan panas Gunung Sinabung meluluhlantahkan Desa Gamber yang berjarak 4,5 km dari puncak Kawah Sinabung.
Desa tersebut merupakan salah satu titik zona merah bencana Sinabung.
9 orang dievakuasi dari desa yang dilintasi guguran awan panas dan 7 orang meninggal, 2 lainnya kritis.
Para korban merupakan warga yang sedang berladang.
Tiga warga yang mengalami luka bakar dirujuk ke Rumah Sakit Umum Pusat Adam Malik Medan pada Sabtu malam.
Dan sebelumnya mereka sempat mendapat perawatan medis di Rumah Sakit Evarina Etaham Kabanjahe.
Sementara korban meninggal hingga kini masih disemayamkan di Rumah Sakit Kabanjahe, Kabupaten Karo.
Kondisi tadi kalau kita lihat di atas 60%.
Jadi tentu harapan kita Damalik perawatan lebih, alatnya lebih lengkap.
Kita berharap maksimal kita berusaha untuk menyelamatkan masyarakat kita.
Portal sudah dilakukan, nyatanya masyarakat masih ada.
Ya, saya pikir kita akan bekerja sama dengan TNI Polri, BPBD, kita akan sweeping ini.
Maksimal dulu harus kita lakukan sehingga masyarakat.